Ada Ana. Nggak salah kita memutuskan melahirkan Ana.
Jadi selalu ada donor untuk Tika.
Hana itu bukannya mobil yang setiap saat onderdilnya bisa dipretelin.
Pa, bukankah kita udah sepakat?
Kalau aku melahirkan Ana.
Untuk membantu kelangsungan hidup Tika.
Iya, tapi jangan dibahas lagi soal itu.
Mama jangan melukai perasaan Ana lebih dalam lagi.
Dan jangan pernah menceritakan ke Ana.
Kalau kelahiran dia itu untuk kepentingan Tika.
Ya kalau begitu Ana.
Istirahat yang banyak ya.
Papa punya hadiah loh buat Ana.
Nggak boleh lihat dulu.
Hadiah ini Papa berikan ke Ana.
Sudah memberikan sesuatu yang berharga buat Kartika.
Papa berikan hadiah buat Ana.
Kalungnya bagus ya, Pa?
Ini Papa berikan buat Ana.
Soalnya kan Ana sudah memberikan hadiah.
Karena sudah memberikan kesembuhan buat Tika.
Papa cuma beli satu ya?
Iya, enggak, soalnya.
Ini kalungnya tuh modelnya cuma satu.
Jadi ntar ya, ntar kalau Papa udah ada duit lagi.
Papa beliin yang lain, ya.
Ini, pegang uangnya dipakai ya.
Loh, Ana, kamu habis pakai sisir ini ya?
Kok jorok banget sih?
Tika, kenapa kamu, Nak?